Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan akan memetakan titik krusial banjir pada Senin kemarin dan penyebabnya.
Anies sendiri meninjau langsung ke lokasi saat banjir terjadi di Dukuh Atas dan Jalan Gatot Subroto.
Di Dukuh Atas, Jakarta Selatan, ketinggian air mencapai 1 meter.
Anies menyatakan penyebab banjir ini karena pompa di Dukuh Atas tidak berfungsi.
Dan laporan yang sudah masuk ke Dinas Sumber Daya Air DKI sejak akhir Oktober lalu belum kunjung ditindaklanjuti.
Di seluruh Jakarta sendiri ada 145 rumah pompa yang berisi 52 pompa stasioner dan 150 pompa mobile.
Selain itu, penyebab banjir di titik lain seperti Gatot Subroto dikatakan karena aliran air terhambat pembangunan proyek infrastruktur di Jakarta.
Di beberapa daerah yang seperti Gatot Subroto, daerah selatan yang terjadi genangan cukup tinggi, Kuningan dan lain-lain itu saya sudah komunikasi, cek langsung.
Bahkan kita lihat ke lapangan, masalahnya adalah karena sebagian dari tali air, sebagian dari saluran-saluran air itu terhambat oleh proyek-proyek yang sedang berjalan.
LRT maupun proyek yang lain.
Nah, menurut Kepala Dinas Sumber Daya Air, kita koordinasi terus, mereka sudah berkali-kali mengingatkan soal ini.